Serius nggak ngerti.
Itu urusan dia.
Hubungannya sama kita apa?
Kan tadi udah janji.
Mimpi. Enggak boleh.
Yang namanya kakak beradik itu harus saling tolong menolong.
Elunya aja gak pernah sadar kalau gue sering nolong.
Itu namanya prinsip dasar menolong.
Jadi orang yang ditolong nggak pernah sadar kalau dia ditolong.
Cocok lu jadi marketing.
Udah, gue duluan.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Gak jadi ketemuan sama prospek.
Tadi lu nyuruh nganterin gua ke sini.
Sekarang giliran udah di sini, lu nggak jadi.
Lama-lama gue berasa jadi ojek online pribadi lo, tau nggak?
Cariin jalan dong.
Kok cuma segini, Mah?
Mama tadi telat ke pasarnya.
Pakaian Indri mana?
Udah, biar mama aja yang taruh di lemari supaya lemarinya rapi, ya.
Sayang, tolongin, Mama udah beres setrikanya. Nih, tolong taruhin belakang. Digulung dulu.
Udah. Stop. Biar mama aja yang gulung, ya. Aduh.
Mudah-mudahan kamu itu nantinya gak nikah sama orang sekampung.
Ih, nggak mau mah, kayak Kak Andri. Iya, makanya jangan.
Apa yang kita bikin, mereka tahu. Apa yang mereka bikin, kita juga tahu. Nggak keren juga kali, Mah. Lagi.
Kamu tuh masih kecil.
Nanti kalau udah kuliah.
Pak Muhyiddin kabur.
Yang tadi pagi tuh gak bener.
Nah, yang sekarang itu beneran.
Yaudah ah, mau pulang.
Lauknya ke.
Anak-anak itu gak pernah ngerasain seperti itu loh, Kang.
Akang bisa daftar ojek online.
Naik di atas motor.
Ya iyalah, Minah tahu harus naik dulu ke atas motor.
Maksud Mina kapan ngojeknya?
Daftar dulu ke perusahaan ojek online-nya, Ma.
Ya pastilah Kang, pasti.
Akang tuh kerja.
Akang pergi malem malem.
Ya udah pasti Mina nggak bisa tidur.
Atau Mina jualan.
Aja ya, Kang.
Risoles gitu.
Terusan Mina titip di warung-warung.
Kalau anak-anak tahu gimana?
Indri gak mau sekolah.
Setiap bulan dapat tambahan.
setiap bulan dapat tambahan
Akang baru minta kerja itu belum seminggu.
Ntar kalau Akang dipecat.
Dikasih liburan ke Bali.
Dikasih kasur mah.
Mahal.
Diterima kerja lagi.
Lagi.
Kayak orang yang gak tahu terima kasih.
Kita obrolin sama anak anak.

Ngajak anak.
Anak kerja di tempat Pak Haji.
pelan pelan kenapa sih

Pelan pelan kenapa sih? Ah.

Kapan-kapan gue ajak lu ke studio.
Biar wawasan lo kebuka.
Biar lo tahu.
Cewek nggak cuma satu di dunia.
Ya, yang

Kasih tahu Andri mah.
Kasih tahu apa?
Keluarga kita punya masalah apa sama keluarganya Selvi?
Nggak ada masalah apa-apa.
Kalau ada masalah.
Ngebiarin hubungan kamu sama Selvi.
Ya kalau sekarang ini Mamang ngelarang ya karena.
Ya kalau gitu kenapa bapaknya Selvi kabur?
Terus urusannya sama kita apa?
Karena Selvi nulis berita tentang mama sama papa.
Mungkin karena itu bapaknya Selvi tersinggung.
Serius gak ngerti?
Si Muhyiddin kabur, itu urusan dia.
Nuni aja ikut kabur sekalian.
Hubungannya sama kita apa?
Apa si Selfie.
Sampai jumpa.